Sepasang suami istri di Pasuruan menjadi korban penjambretan di Jalan Wahidin Kamis malam.
Korban tergeletak di tengah jalan setelah motornya ditabrak pelaku dari belakang.
Sementara pelaku berhasil ditangkap dan menjadi bulan-bulanan warga.
Korban Isatiko, warga desa Brambang ini tergeletak tak sadarkan diri di tengah Jalan Wahidin Pasuruan.
Setelah menjadi korban penjamretan bersama suaminya Kamis malam.
Korban mengalami luka serius di kepala, sedangkan suaminya mengalami luka ringan di lengan.
Keduanya langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Sementara satu dari dua pelaku penjamretan yang berhasil ditangkap warga.
Langsung menjadi sasaran amuk masa.
Beruntung aksi main hakim sendiri ini dapat dicegah petugas kepolisian.
yang langsung mengalami luka serius di kepala
Tersangka.
Peristiwa penyambretan ini berawal saat korban yang berboncengan sepeda motor.
Tiba-tiba ditabrak pelaku dari arah belakang.
Namun aksi pelaku yang hendak mengambil barang milik korban berhasil digagalkan warga.
Sementara satu pelaku lainnya berhasil kabur.
Warga yang emosi dengan aksi penjamretan tersebut tak hanya menghakimi pelaku.
Tapi juga merusak motor pelaku.